Korban yang menderita luka dan satu korban tewas bernama Atok Subuh, berusia 50 tahun, warga Randupakis, Jatiroto, Lumajang langsung dibawa ke Rumah Sakit Tongas.
Rata-rata penumpang menderita patah tulang tangan dan juga kaki, dan juga terluka di bagian kepala dan dada akibat kerasnya benturan.
Kecelakaan terjadi saat mobil bernomor polisi N7259UA yang disopiri Sueb berusia 38 tahun, warga Sumber Baru Jember itu melaju dari Probolinggo menuju Surabaya.
Itu kan, itu ditabrak. Tabrak ya. Masuk di tercing itu mau keluar itu terus kencengan itu kan begini kan.